Waspadalah bila Anda melewati perlintasan kereta api.
Karena sebuah kereta api wisata menabrak mobil yang tengah melintas.
Akibatnya, 3 orang dilarikan ke rumah sakit setelah melalui proses evakuasi yang dramatis.
Warga berusaha mengevakuasi tiga orang korban yang terjepit di bagian tengah mobil.
Yang ditabrak kereta api wisata Sibinuang.
Di kawasan Alai Park Kopi, Kecamatan Padang Utara, Kota Padang.
Setelah berhasil dievakuasi, ketiga korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda Sumbar untuk mendapat perawatan.
Mobil berpenumpang dua orang laki-laki dan satu orang perempuan ini.
Awalnya melaju dari arah Alai Parakopi menuju kawasan Taman Siswa.
Namun tertabrak kereta saat melintas di rel yang tidak dilengkapi palang pintu.
Mobil nahas tersebut mengalami rusak parah setelah terseret sejauh 50 meter.
Mobil kemudian dievakuasi oleh unit Laka Lantas Polresta Padang dari jalur kereta api.
Ketiga korban kini dirawat intensif di Rumah Sakit Bhayangkara.
Dengan kondisi patah tangan dan luka.
Berat. Kecelakaan ini juga mengakibatkan kereta lain menjadi terhambat.
Niko Yohandi, Padang.